Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa sih? Tumben.
Rapi kum. Apa sih, Doi? Masa begini aja rapi? Biasanya kan saya lebih keren dari ini, Doi. Kan mau ketemu sama.
Aku mah selalu rapi tiap hari, Ceng. Bajunya lecek aja langsung ganti.
Mak, jalan ya.
Pasti gara-gara dus fried chicken tuh yang kita buang di kotak sampah dia. Kita harus cari.
Cara nih, Dep, supaya tidak diledekin sama Om Aceng. Iya tuh, Pak, bener. Bener ya? Pokoknya kamu
Bantuin Papa untuk mikir keras ya bagaimana caranya ya. Oke, Peh, nanti Debbie.
Ya, barang sejuta 2 juta, Kos.
Kalau transferan sudah datang.
Punten, Kang Idan.
Modal buat dagang juga udah kepake.
Saya permisi dulu.
Bu Dokter masih ingat saya ya?
Atau terbayang-bayang terus muka saya?
Mak.
Kok rapih amat?
Maksudnya biar nggak bau sampah, Ma.
Kang Dadang. Apa sih, Dan? Kalau mau butuh.
Ah, lama kamu mah. Kang, tunggu.
Kalau mau ada perlu sih.
Cepet. Aduh, Kang, tungguan. Naon sih, Dan? Oh, saya tahu. Kamu pasti kehabisan uang ya, kebanyakan.
Nyawernya? Hah? Ya udah, ada perlu apa sini atuh? Nggak jadi, Kang. Nggak jadi, bener. Ya, nggak jadi. Udah.
Cantik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang.
Bikin akang klepek-klepek kayak lele nggak dapat air.
Kang Aceh pagi-pagi udah rapi banget. Mau ke rumah Bu Dokter ya?
Bu dokter? Ada apa ya? Iya, bantu-bantu pindahan. Astagfirullahalazim. Iya ya. Akang teh kebanyakan.
Acara jadi nggak inget, lupa. Untung kamu ingetin. Lupa, tapi kok dandanannya rapi banget. Oh, ini.
Ya kan baju Akang kan banyak dibuang sama emak. Jadi ini aja yang kesisa. Tin, kapan-kapan kita jalan.
Iya, kapan-kapan. Tapi saya nggak janji. Kapan-kapannya dalam waktu dekat ini tapi.
Kalau misalnya saya mau nih jalan sama Kang Aceng, terus kita jadian.
Abis jadian kita mau ngapain? Terus gimana sama mamahnya Edward?
nanti kita bicara lagi ya
ya nanti kita bicara lagi ya

Diceramain sama Pak Ustadz kalau nggak datang, kalau nggak bantu-bantu.
Senyumnya simpan buat akang seorang ya.
Yang lain cemberutin aja.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ternyata saya banyak melupakan.
Janji sama Jennifer.
Kum. Jeniper ingat semuanya, Kum.
Itu sedih dan dia tapi nggak mau cerita.
Sama si Febri juga begitu. Saya selalu memberikan kaos kaki yang sama.
Baju yang sama modelnya, celana juga sama modelnya. Ternyata dia tidak.
Suka. Bertahun-tahun dia sembunyi.
Itu sama saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa sih?
Tumben rapi, Kum. Apa sih, Doi? Masa begini aja rapi? Biasanya kan saya lebih keren dari ini, Doi. Kan mau ketemu sama.
Aku mah selalu rapi tiap hari, Ceng.
Bajunya lecek aja langsung ganti.
Ya tidak segitunya juga kali, Doi.
Lebih dari itu kali, Doi. Apa sih kamu?
Tadi saya lihat dari jauh tuh seru bener sih ceritanya.
Ngobrolin bajunya Akum, Ceng.
Sebelum itu, Doi.
Ngobrolin pakaian kamu rapi.
Ternyata kita tidak mengenal anak-anak kita.
Kesian bener sih kalian.
Kalau saya mah kenal sama anak saya.
Si Edward kurang konsentrasi saja kamu tidak tahu.
Itu mungkinnya si Edward sering main ke warnet karena di rumah kurang diperhatikan sama kamu.
Ya ampun, Kum.
Sembarangan kalau ngomong, Kum.
Anak sekarang teh ya, disayang atau nggak disayang tetap aja mainnya ke warnet.
Sekarang tuh warnet ada di mana-mana.
Banyakan warnet daripada warkop.
Iya kum, gak ada hubungannya.
Waktu kecil saya itu nggak boleh main ke warnet.
Makanya nggak dibikin.
Zaman dulu belum ada warnet.
Idoi melehoy.
Ya berarti orang tua kita hebat, Ceng.
Mereka tahu kita nggak bakalan ke warnet.
Makanya mereka nggak bikin.
Terserah pikiran kamu aja, Doi ya.
Kum, emangnya di warnet itu ada makanan apa sih?
Kok anak anak pada suka ke warnet?
Di warnet. Kum, kum.
Udah, kum, udah. Tenang, tenang.